Setelah dua ekor ikan arapaima muncul di Kali Surabaya, tepatnya di Wringinanom, Gresik, Jawa Timur.
2 hari lalu warga bersama Ekoton, pemerhati lingkungan dan ekosistem di sepanjang Kali Surabaya,
Pada Minggu siang menyisir dan memburu predator Amazon yang meresahkan tersebut.
Ya, demi menyelamatkan ikan lokal, pemerintah setempat mengadakan sayembara.
Warga yang berhasil menangkap ikan arapaima akan mendapat imbalan 1 juta rupiah.
Ikan arapaima tidak hanya muncul di Sungai Brantas Mojokerto.
Tetapi juga di sepanjang Kali Surabaya, tepatnya di Kecamatan Wringinanom, Gresik, Jawa Timur.
Selamat, warga Wringinanom menyatakan mengetahui adanya ikan tersebut ketika sedang memancing.
Jam 3.30.
Itu pas sedang apa, Pak Slamet?
Sedang mau mancing.
Terus melihat itu apa yang sampean lakukan, Pak?
Ya mau itu mau apa? Langsung pulang ngajak arek-arek saya.
Baru itu dikejar udah nggak ada.
Nggak ada ya.
Kalau Bapak sendiri khawatirkan dengan keberadaan Arapaima ini?
Soalnya itu apa nanti ikannya habis juga.
Selanjutnya, warga bersama Ekoton, pemerhati lingkungan Minggu siang menyisir lokasi munculnya Arapaima.
Ikan arapaima bisa memakan habis ikan lokal yang hidup di Kali Surabaya.
Kawasan sepanjang sekitar 15 km dari Desa Melirip sampai Desa Legundi.
Dijadikan kawasan perlindungan ikan asli Kali Surabaya.
Jadi laporan teman-teman ini sebenarnya menguatkan dugaan kami bahwa ikan arapaima yang dilepas oleh pemilik itu sudah masuk ke kawasan suaka ikan.
Nah, ini menjadi bahaya.
Kenapa kita sedang berusaha memulihkan kekayaan hayati, terutama jenis ikan-ikan lokal, agar dia bisa hidup.
Nah, tapi dengan masuknya Arapaima ke sungai kita, ke kawasan suaka ikan, ini akan mengancam ikan-ikan lokal.
Yang ada di sini untuk memijah ataupun untuk berkembang biak.
Nah, apa yang akan kami lakukan adalah yang sudah kami lakukan itu adalah kami membuka posko pengaduan.
Siapa saja yang melihat ikan arapaima di kawasan Suaka Ikan bisa menghubungi koordinator kami, koordinator posko kami.
Untuk bisa mengambil foto dan menunjukkan lokasi.
Dari situ kami akan menindaklanjuti dengan bersama-sama dengan warga atau pemancing yang melihat.
Untuk patroli dan berusaha menangkap ikan ini.
Meski warga sudah menebar jala di kawasan suaka ikan di sepanjang Kali Surabaya, hingga kini predator itu belum tertangkap.
Kenapa Pak diburu, Pak?
Kena ada sayembara satu ekor 1 juta sama Pak Lurah Ngliriprowo.
Dapat ikan lokal itu?
Belum dapat ya, Pak?
Akan memburu terus, Pak?
Terus memburu terus.

terus harap ikan lokal itu
Bapak apa?
Sekarang kalau bisa menangkap ya itu ada sayembaranya itu ya.
Ekoton sudah mencatat ada sekitar 15 ekor ikan arapaima yang ditangkap warga.
Pihaknya berharap petugas perikanan Surabaya segera turun tangan bekerjasama dengan warga memburu dan menangkap predator Amazon Amerika tersebut.
Yang berkeliaran di kawasan Suaka Ikan di Kali Surabaya.
Sementara itu masih ditemukannya ikan arapaima di aliran Sungai Brantas.
Membuat Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam dan Balai Karantina Ikan Surabaya memutuskan membuka posko untuk menerima ikan arapaima yang diserahkan oleh warga.
Posko yang akan mulai aktif per tanggal 1 Juli hingga 31 Juli ini direncanakan dipusatkan di kawasan Rolak Songo, Kecamatan Mojoanyar, Mojokerto.
Posko ini didirikan untuk menerima ikan arapaima yang diserahkan oleh warga yang masih memeliharanya.
Hal ini dilakukan guna mengantisipasi pelepasan ikan arapaima secara liar di Sungai Brantas yang dikhawatirkan.
Kepada pihak yang berwenang. Pun ini menjadi kewenangan Balai Karantina.
Ikan BKSDA sendiri sudah akan membuka posko dan siap menerima penyerahan ikan air bawah.
Dari masyarakat. Gimana Pak untuk BKSDA?
Masih belum, Masih didiskusikan. Belum ya?
Di jajaran pimpinan.